Lu mau ke mana?
Lu kan belum foto buat kartu mahasiswa.
Cabut-cabut aja lu.
Udah foto besok aja, udah gak mood.
Kenapa sih?
Kok tadi Cindy sama Haikal ada masalah?
Terus sekarang elu sama Mondi.
Ini ada apaan semua hari ini? Ada apa?
Iya Ray, sebenarnya kalian semua tuh kenapa sih?
Yaudah deh, nanti aku tanyain ke Mondi ya.
Tapi tunggu timingnya pas.
Gak sekarang juga kan?
Sekarang kamu isi lagi ya.
Ray, aku temenin aja.
Tuh bener kan si Raya nyuekin Mondi.
Iya ya, aneh banget, ada apaan sih?
Coach, Boy nggak bisa enak-enakan tiduran kayak gini.
Boy, kamu nggak boleh istirahat seperti itu, Boy.
Lebih baik kamu stretching atau pelemasan.
Agus, saya mau meeting sama Asosiasi MMA Indonesia.
Sekarang kamu lanjutin latih bola.
Boy, untuk sementara kamu berlatih sama Agus.
Karena saya ada perlu.
Gimana ya kalau gue satu kampus, terus satu jurusan juga sama Mondi?
Gue makin gak bisa move on dong.
Tiap hari bakalan ketemu. Satu jurusan.
Kalau gue tambah deket, tambah jatuh cinta dong.
Kalau papanya Mondi sampai tahu, dia pasti ngancam lagi gue.
Dia pasti ngajak Abah berantem lagi.
Apa gue cancel aja ya daftar di kampus ini?
Tapi udah terlambat juga sih.
Kampus-kampus yang lain udah pada nutup pendaftaran.
Tapi sayang juga masa gue keluar dari sini sih.
Yang ada gue gak bisa kuliah.
Kalau gue sih milih jurusan arsitek.
Itu juga kemauan orang tua gue sih.
Sebenarnya gue tuh gak suka sama jurusan itu.
Tapi setelah gue bujuk orang tua gue dikasih izin untuk pindah jurusan ke sastra Inggris.
Dia aja bisa pindah jurusan.
Apa gue pindah jurusan juga ya?
Yaudah, gue pindah jurusan aja.
Gak apa-apa gue gak satu jurusan sama temen temen gue.
Gue jauh sama temen temen gue.
Yang penting keluarga gue aman.
Dan kalau masalah temen-temen kan gue bisa main di luar kampus.
Haikal, lo ke mana aja kok datangnya telat banget?
Iya tau lu.
Lu mendingan sekarang ambil formulir deh, lu isi deh.
Soalnya nanti kalau lo ketinggalan, ntar lo besok lagi datang kemari.
Lu mendingan sekarang isi sekarang tuh, ambil tuh formulir di depan.
Iya, lagian lo tumben banget datangnya siang.
Abis dari mana sih?
Jadi tadi tuh gue habis interview kerja.
Dan alhamdulillahnya gue keterima.
Wih, orang pada susah nyari kerja, lu gampang banget dapet kerja.
Kal, emang kamu keterima kerja di perusahaan apa sih?
Oh iya, jadi itu tuh perusahaan asing.
Nah, kebetulan mereka tuh lagi butuh kurir buat nganterin dokumen rahasia penting.
Nah, aku jadi keterima deh.
Jadi kurirnya.
Bagus lah, Kal, yang penting halal.
Cuma ntar kuliah lu gimana? Yang penting jangan sampai keteteran aja nanti.
Harus bisa bagi waktu.
Oh, kalau masalah itu mah tenang.
Nah, dia tuh ngizinin gue kerja sambil kuliah.
Kok baik banget sih tempat kerja kamu?
Emang siapa yang rekomendasiin kamu masuk sana?
Oh, yang rekomendasiin aku itu tuh si Elis.
Anak SMA Merah Putih.
Gua pikir lu pinter usaha lu sendiri.
Ternyata ada rekomendasiin.
Ada orang dalam.
Emang dasar aja kamu udah suka kan sama si Elis itu?
Aku tuh kalau di sini ngebantuin kamu juga nyari kerjaan.
Kamu malah milih kerjaan dari Elis.
kamu siap boy
Payah kamu, Boy.
Baru 1 menit udah pengap.
Ini orang maunya apa sih?
Dia pikir gue gak lihat jam dinding apa?
Udah jelas tadi gue ngeliat gue tahan nafas sampai 5 menit.
Lu datang sekarang juga.
Ke tempat training camp gue.
Iya, ke tempat karantina.
Tadi gue ke ruang tata usaha dulu.
Gue ganti jurusan.
Ih, kok lo pindah sih?
Kan kita masuk Ilkom itu emang.
Keputusan kita bareng-bareng.
Kan kita emang mau bisa terus ketemu gitu kan, Ray?
Iya, Ray, lagi lu ngapain sih pindah jurusan?
Harusnya kita satu jurusan yang sama dong.
Biar kita bisa sama-sama terus.
Kok lo bisa tiba-tiba ganti jurusan kayak gitu?
Gue yakin banget nih.
Pasti ada yang gak beres sama sikapnya Raya.
Apa Raya sengaja ngejauhin gue ya?
Biar dia bisa deket sama cowok lain.

lo mau kemana deh
Belum foto buat kartu mahasiswa.
Cabut-cabut aja lu.
Mau balikan, udah foto besok aja.
Apa sih?
Kok tadi Cindy sama Haikal ada masalah?
Terus sekarang elu sama Mondi.
Ini ada apaan sih semua hari ini?
Sebenarnya kalian semua tuh kenapa sih?
Gak ada apa-apa kok.
Gue emang pengen pindah jurusan aja.
yaudah kalau gitu guys gue ke fakultas gue dulu ya
Kita jadikan foto buat kartu mahasiswa dulu.
Takutnya kalau tunda-tunda besok nggak ada waktu lagi kita.
Lo tunggu di sini bentar ya.
Kok kamu marah gini sih?
Aku tuh gak bermaksud apa-apa, tau gak?
Aku udah tahu semuanya dan aku gak mau denger apa-apa lagi dari kamu.
Enggak, kamu harus dengerin aku.
Aku tuh terima pekerjaan itu.
Karena aku tuh gak ada waktu lagi buat nyari-nyari kerja tempat lain.
Aku tuh harus bisa ambil keputusan dengan cepat, Sin.
Dan sekarang aku yakin.
Aku tuh gak pergi berlayar.
Aku lebih milih kuliah.
Karena sekarang aku udah dua pekerjaan.
Yang pertama aku kerja di kantor itu.
Dan yang kedua, aku sekarang ngajar basket di sekolah.
Dan yang ketiga.
Kalau kamu ambil kerjaan di kantor itu.
Kamu bisa berhubungan sama Alice. Aku tahu.
Apalagi sih?
Gak usah ikutin gue lagi.